Waduh, tinggi juga ya. Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Ini saya akan sehari menjadi.
Seorang pembuat genteng dan batu bata. Tapi saya lagi akan ngambil pasirnya dulu. Ini saya lagi ada di
Bukit Pare, Godean, Sleman. Di atas tuh tinggi banget. Ketinggian paling tinggi untuk ngambil tanahnya.
Kata Bude yang ada di sini dan Pak D 50 meter. Tapi kalau yang titik ngambil sekarang kurang lebih
Sekitar 20 sampai 30 meter. Cukup tinggi. Saya 90.
Di tengah banyaknya pilihan bahan atap, mulai dari asbes hingga metal, genting dari tanah liat masih.
Jadi primadona bagi sejumlah warga. Salah satu tempat pembuatan genting dan bata ada di Dusun. Biasanya kan kelihatan di
Jomboran, Kelurahan Sidorejo, Kapanewon, Godean, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Aktivitas warga yang
Menggantungkan hidup dari genting dan bata dimulai dari tempat ini. Setiap hari puluhan warga dusun.
Jomboran mengambil tanah di sekitar Bukit Pandawa atau warga menyebutnya Gunung Pare. Tanah liat.
Di tempat ini terbagi menjadi dua jenis. Pertama, tanah liat halus dengan tekstur berpasir. Kedua,
Tanah yang cenderung kasar dan bertekstur seperti batuan. Kedua jenis tanah ini sama-sama diambil untuk.
Diolah menjadi adonan bata dan genting.
Tinggi juga, Bude. Masih jauh ya? Masih. Masih sekitar 25 meter.
Beberapa titik kemiringannya 45 derajat. Saya diajak Pade ke yang 50 meter. Wah, tinggi sekali.
Meski tanah liat halus ini tidak sulit diambil, lokasi yang memiliki kemiringan hingga 50 derajat.

Kemiringan bukit begitu menyulitkan bagi saya, tidak demikian dengan para pekerja yang sudah sehari-hari menambang tanah liat di sini.
Mengumpulkan tanah di ketinggian 50 meter yang diestafet ke titik saya.
Tanah halus ini kemudian diserok ke dalam jalur tanah buatan dan akan ditampung ke dalam truk-truk besar di bagian bawah.
Saya harus pandai-pandai mencangkul tanah sembari menjaga keseimbangan agar tidak terjatuh. Mengangkut si pasir-pasir ini.
Debunya masuk hidung. Wah, tajam banget.
Dalam sehari, para pekerja biasa mengambil tanah 10 truk.
Tanah liat halus dan.
Dibikin genteng atau batu bata.
Kalau halus semua kadang suka ambiar.
Saya lanjut ke tanah yang cenderung keras dan seperti bebatuan.
Bila tanah lembut bisa diambil menggunakan cangkul biasa.
Tanah liat keras ini harus memakai cangkul lancip.
Tugas saya di atas bukit sudah rampung.
Kita lanjut ke bagian bawah.
Khusus untuk tanah lembut.
Sebelum dikirim akan dihaluskan menggunakan mesin penggiling.
Supaya lebih mudah ketika diolah. Kilo lah.
Satu bak truk tanah liat halus ini dihargai Rp100.000.
Meski cenderung bertekstur batuan.
Tanah liat kasar ini tidak perlu dihaluskan.
Sebab bila tanah ini sampai bertekstur seperti pasir,
Maka genting dan bata justru tidak kuat dan gampang pecah.
Harganya setiap truk tanah liat kasar.
Dipatok Rp80.000.
Setelah selesai mengambil tanah liat.
Pekerjaan saya dilanjutkan untuk mencampur kedua jenis tanah tadi.
Perbandingannya, dua tanah halus dan satu bagian tanah hitam.
Baik genting maupun batu bata menggunakan adonan yang sama.
Kawat yang terpasang di bagian luar mesin.
Akan membuat balok tanah liat terbelah otomatis menjadi tiga bagian.
Warga setempat menyebut campuran tanah liat kasar dan halus ini.
Sambil menunggu adonan genting dan batu bata ekspos mengeras.
Kita buat batu bata untuk bahan bangunan ya.
Adonannya sedikit berbeda.
Persentase tanah kasarnya lebih banyak dan menggunakan traktor untuk mengaduk.
Lumayan batu-batu yang tadi agak keras yang saya injek.
Ini berasa di kaki, dia semakin mengecil.
Dengan diaduk menggunakan traktor, batuan keras akan mengecil.
Namun tidak hancur sepenuhnya.
Nah, bagi saya traktor ini sangat sulit untuk dikendalikan.
Selain karena belum terbiasa, tanah yang lengket membuat langkah semakin sulit.
Tanah yang semakin lengket ini menjadi penanda adonan siap dicetak menjadi batu bata.
Oh iya, tanah liat harus didiamkan terlebih dahulu selama beberapa hari.
Agar padat dan tidak ambiar ketika dibentuk.

Tanah liat dipres pipi menjadi genting, oleskan minyak solar dan jelantah.
Ini diperlukan agar genteng tidak lengket di mesin pres dan tanah tidak mudah pecah.
Oh.
Oh iya, ininya didorong nggak kan?
Dah, udah mentok. Terus ya siapain?
Nih, liatin dulu ya.
Satu, dua, tiga.
Jangan terlalu banyak menekan ya.
Nanti genting terlalu tipis dan tidak sesuai standar.
Satu jam berada di tempat ini pun saya mulai mahir membuat genting.
Kuncinya, penggunaan minyak solar dan jelantah agar tidak lengket.
Sabar juga jadi kunci membuat genting.
Selesai dicetak, genting akan didiamkan selama 3 hari ke depan. Solar tapi itu Oh,
Pembuatan bata ekspos serupa dengan produksi genteng.
Bata ekspos digunakan untuk membuat sekat dinding pada rumah.
Sama seperti genting, setelah beberapa hari diangin anginkan.
Bata dibersihkan bagian pinggir dan selanjutnya bisa dijemur.
Secara berkala genting dan bata akan dibalik agar bisa kering dalam waktu yang sama.
Ayo menurut aku

kita akan membuat bentuk bata yang lebih mudah dibuat dan juga yang lebih mudah dibuat
kita lagi bisa membuat bata yang lain
Ini tidak memakai mesin press, melainkan dibuat secara.

melainkan dibuat secara manual
kenapa apa ya emang
Bata yang tadi itu kan untuk hiasan lah bisa dikatakan.
Dan biasanya sih nggak dipakein cat lagi dan buat di bagian agak-agak luar lah bisa dikatakan.
Kalau ini biasa untuk ngebangun batanya ya.
Di bagian dalam yang buat dicampur dengan semen.
Kita lanjut ke proses pembakaran.
Baik genting, bata ekspos maupun bata bangunan yang sudah kering akan disusun sedemikian rupa di dalam tungku pembakaran.
Kenapa harus dibikin zigzag seperti ini, ada rongga-rongga?
Jadi ketika nanti dia dibakar, dia bisa masuk sampai ke bagian atas.
Karena kalau nggak diberi zigzag, dia nanti nggak ada ruang buat asap, nggak ada ruang buat panas.
Yang bawah matang, bahkan cenderung gosong.
Tapi yang atas masih dalam tanda kutip mentah.
Jadi nggak rata, mau dibakar ulang pun bingung karena belang.
Jadinya ya gagal produksi, bisa-bisa rugi.
Jadi harus bikin zigzag, ada rongga-rongga.
Pembakaran tidak dilakukan setiap hari.
Biasanya sekali dalam sepekan atau menunggu sampai tempat pembakaran penuh.
Sekali proses pembakaran bisa menampung hingga 10.000 genting atau 10.000 batu bata.
Bagian tepi tungku juga harus ditutup dengan tanah liat.
Agar tidak banyak udara panas yang keluar saat pembakaran.
Nah, proses pembakaran berlangsung selama 15 jam dengan suhu mencapai 600 derajat Celcius.
Bagian atas tungku ditambahkan serabut basah secara berkala.
Tujuannya agar api tidak menjilat bagian atap yang bisa membakar seluruh bangunan tungku.
Ini kan kayak ada apinya nih, kita lempar ke arah situ.
Nah, ini agak sedikit basah, jadi dia bentukannya jadi.
Seperti asap saja.
Dan menjaga suhunya itu benar-benar tetap panas di bagian dalamnya.
Nggak keluar-keluar, nggak cepet naik turun.
Lagi, Pak De.
Asapnya ke saya tadi.
Setelah dibakar, genting dan bata baru bisa diambil 2 atau 3 hari setelahnya agar tidak mudah pecah.
Genting dan bata siap pakai.
Dijual satuan dengan harga Rp1.000 sampai Rp1.500.
Dalam sebulan tempat ini bisa memproduksi 30.000 genting dan batu bata.
Omset per bulannya tentu saja fantastis.
Bisa mencapai 40 juta rupiah.
Tapi tentu ada resiko di balik omset puluhan juta.
Itu pas kejadian udah beberapa tahun yang lalu.
Ambil tanahnya itu kan tinggi.
Itu ada yang terpeleset jatuh.
Sampai ke bawah.
Terus juga ada yang ibu-ibu juga ikut ambil tanah itu ketimpaan tanah.
Itu sampai meninggal loh, Mas.
Tertarik menjadi pengusaha genting dan batu bata?
Kalau buat saya, bagian tersulit adalah mengumpulkan tanah.
Selain menguras tenaga, saya juga harus menjaga keseimbangan agar tidak terjatuh.
Daerah Istimewa Yogyakarta.